Pekan ini Thailand, Kamboja, Myanmar merayakan festival air, lempar-lemparan air.
Di Myanmar namanya Thingyan, dan di sini setiap orang diperbolehkan menyiram siapa pun dengan air. Waduh.
Bos juga boleh.
Perayaan Thingyan atau Festival Air digelar di pusat kota Yangon di Myanmar.
Biasanya dalam perayaan ini warga Myanmar akan mendatangi kuil di pagi hari dan berdoa di sana.
Lalu mencuci rambut dan memotong kuku mereka.
Setelah itu keriuhan pun dimulai.
Setiap orang berebut saling menyiram dengan air.
Tua, muda, laki-laki, perempuan, anak-anak, balita, semuanya basah disiram air.
Tidak ada peraturan, siapa pun boleh menyiram siapa saja.
Perayaan Tingyan dimaksudkan untuk menghilangkan hal-hal buruk agar kehidupan kembali bersih.
Biasanya festival ini digelar selama 5 hari, mulai dari 12 hingga 16 April.
Kalau di Thailand namanya Songkran.
Tuh, kayak begitu tuh.